Mobil klasik memang punya daya tarik tersendiri.
Modelnya yang antik dan juga langka banyak digemari.
Tidak hanya sebagai koleksi, mobil klasik juga marak diperlombakan.
Ya, salah satunya di ajang Old School Racing Championship.
Meski lawas, mobil klasik ternyata masih bisa kencang.
Seperti mobil Volkswagen 1303 Super Beetle ini saat mengikuti adu balap di Old School Racing Championship OSRC.
Adu balap mobil klasik berlangsung di ajang Indonesia Sentul Series of Motorsport kelima Minggu sore.
Mobil keluaran Jerman tahun 1974 ini sudah melalui berbagai modifikasi.
Seperti bodi, interior, ban, dan mesin.
Modifikasi dilakukan untuk kepentingan balapan.
Kalau kesulitan untuk VW terutama.
Teknologi mesinnya mesin lama.
Daya tahan mesinnya kurang.
Jadi kita harus setting mesin betul-betul.
Nggak boleh ada kesalahan sedikit aja mesin itu bisa bubar.
Nggak seperti mesin lain yang masih bisa toleransi.
Kalau masih VW ada kesalahan dikit rusak, rusak itu hampir semuanya rusak.
Ajang OSRC seri kelima berlangsung sejak 23 sampai 25 September 2019.
Dan diikuti 16 peserta.
Mobil yang diperlombakan maksimal keluaran tahun 1978 dengan berbagai merek.
Sejumlah persiapan pun dilakukan para peserta sebelum terjun ke arena balap.
Berawal dari kevakuman Classic Race sebelumnya.
Tadinya ada PPMKI bikin classic race.
Cuma entah.
di sini ada vw
2 tahun vakum.
Sementara banyak teman-teman pembalap yang butuh wadah gitu untuk bisa ngegas.
Akhirnya kita gaspol coba menjembatani, mewadahi keinginan teman-teman komunitas.
Lintasan sirkuit Sentul memanas saat balapan OSRC kelas 3000 cc atau kelas Free for All berlangsung.
Aksi saling salip terjadi di beberapa lap.
Hingga di lap terakhir, pembalap Hadi Barata berhasil menjadi yang terdepan di garis finish.
Hanya selisih 6,793 detik dari Marzanur di posisi kedua.
Sedangkan Tommy Hadi berhasil finish di posisi ketiga dengan selisih 52,611 detik.
Dalam race tadi, saya sebetulnya sempat memimpin sebentar.
Kemudian ada masalah di rem kendaraan saya.
Kemudian sempat masuk gravel.
Ya, tertinggal di posisi ke-7, sekitar 7 atau 8.
Kejar satu-satu-satu lagi.
Akhirnya sempat ke tiga, kedua, sempat ke satu lagi.
Tapi hari ini mobil saya sepertinya masih ada kurang, mungkin settingnya ada kurang baik aja.
Karena kemarin hujan, jadi nggak bisa coba maksimal untuk hari ini.
Tapi overall saya cukup puas dengan hasil ini.
saya berhasil ini
OSRC akan kembali ambil bagian dalam perhelatan balap nasional Indonesia Sentul Series of Motorsport Series.
Yang akan digelar di Sirkuit Sentul November mendatang.